Sehingga kami mulai dengan membaca pokok perkara. Perhitungan suara yang dilakukan oleh termohon adalah keliru karena seharusnya paslon 2 tidak mendapatkan suara sama sekali.
Hal ini dikarenakan suara paslon 2 diperoleh dengan melanggar asas-asas pelaksanaan pemilu.
Sebagaimana diatur dalam pasal 22E ayat 1 Undang Undang Dasar 1945 serta merusak integritas Pilpres 2024 dengan dua cara.
Satu, melakukan pelanggaran yang bersifat TSM.
Dan kedua, melakukan pelanggaran prosedur pemilu.
Bentuk pelanggaran yang bersifat TSM yang pemohon permasalahkan dalam permohonan akuo adalah nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian melahirkan abuse of power secara terkoordinasi yang bertujuan untuk memenangkan pasangan calon nomor urut 2 dalam satu putaran pemilihan.
Sedangkan pelanggaran prosedur pemilu yang dipersoalkan dalam permohonan ini adalah pelanggaran yang terjadi sebelum, pada saat, dan setelah penyelenggaraan Pilpres 2024.
Sehubungan dengan pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024, pemohon membaginya menjadi 5 bagian.
Pertama, apakah Mahkamah Konstitusi berwenang untuk memeriksa pelanggaran
TSM yang terjadi? Kedua, apa bentuk pelanggaran PSM yang terjadi dalam Pilpres 2024? Ketiga, bagaimana cara menyikapi pelanggaran
TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024? Empat, apa dampak dari pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024 bagi
Perolehan suara paslon nomor 2. Yang kelima, apa dampak dari pelanggaran TSM berupa nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo selama Pilpres 2024 bagi bangsa Indonesia?
Pertanyaan pertama yang akan pemohon jawab sehubungan dengan pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024 adalah.
Apakah Mahkamah Konstitusi berwenang untuk memeriksa pelanggaran TSM yang terjadi?
Mahkamah Konstitusi seyogianya memeriksa permohonan akuo yang mempermasalahkan pelanggaran TSM berupa nepotisme yang kemudian.
Pertama, undang-undang pemilu tidak mengatur mengenai nepotisme yang dilakukan oleh presiden sebagai bagian dari pelanggaran TSM.
Karena undang-undang pemilu hanya mengenal dua jenis pelanggaran TSM.
Pertama, perbuatan atau tindakan yang melanggar tata cara, prosedur, atau mekanisme yang berkaitan dengan administrasi pelaksanaan pemilu.
Dalam setiap tahapan penyelenggaraan pemilu.
Sebagaimana diatur dalam pasal 4.
Jungto pasal 460 ayat 1 Undang-Undang Pemilu.
Pelanggaran jenis TSM dalam bentuk money politics.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 286 Undang Undang Pemilu.
Penyelenggara pemilu yang ada tidak efektif dalam menjalankan tugasnya.
Sehingga membuat Pilpres 2024 menjadi pemilu yang syarat dengan nepotisme dan pelanggaran. Ketidakefektifan penyelenggaraan.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 tahun 2023 yang merupakan plurality decision dan karenanya seyogianya dibaca menggunakan Marks Rule.
Yang kali pertama dipertimbangkan dalam kasus Marks versus United States.
Saya izin mengutip sedikit, Yang Mulia.
Sedikit terjemahannya sebagai berikut.
Manakala pengadilan yang terbelah memutuskan perkara dan tidak ada rasio tunggal yang menerangkan hasil dan mendapatkan persetujuan dari Hakim Agung.
Pendirian pengadilan dapat dilihat sebagai posisi yang diambil oleh anggota yang setuju.
Terhadap keputusan atas dasar yang paling sempit.
Kemudian dalam menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Termohon pun jelas melanggar peraturan KPU nomor 19 tahun 2023 yang kemudian belakangan terbukti sebagai bentuk pelanggaran etika.
Ketidakefektifan penyelenggara pemilu yang kedua adalah DKPP.
Melindungi termohon yang dipimpin oleh Hasyim Asy'ari yang terbukti dari tidak pernah diberhentikannya Hasyim Asy'ari dari jabatannya.
Meski sudah 4 kali diputus melakukan pelanggaran etika.
Yaitu melalui putusan nomor 14 PKE DKPP tahun 2023 tertanggal 30 Maret 2023.
putusan nomor tiga puluh lima dan tiga puluh sembilan pke dua ribu dua puluh tiga tertanggal tiga april dua ribu dua puluh tiga
putusan nomor satu ratus tiga puluh tiga dan tiga puluh sembilan pke dua ribu dua puluh tiga tertanggal tiga april dua ribu dua puluh tiga
Putusan nomor 110 PKEDKPP tertanggal 9 Oktober 2022.
Dan terakhir di putusan 135, 136, 137, dan 141 PKE tertanggal 5 Februari 2000.
Ketidak efektifan ketiga adalah Bawaslu yang tidak efektif dalam menyelesaikan laporan yang disampaikan kepadanya.
Sebagaimana terbukti dari terlalu formalistik.
Bawaslu dalam menanggapi berbagai pelanggaran yang terjadi di lapangan.
Secara teoretis, kewenangan Mahkamah Konstitusi untuk memeriksa pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024 lahir dari beberapa argumentasi berikut.
Pertama, Mahkamah Konstitusi sebagai bagian dari kekuasaan kehakiman tidak seyogianya menolak perkara.
Dengan alasan adanya kekosongan hukum.
Sebagaimana digariskan dalam pasal 10 ayat 1 Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman.
Justru Mahkamah Konstitusi seyogianya melakukan penemuan hukum guna dapat memeriksa permohonan akuo.
Kedua, Mahkamah Konstitusi adalah lembaga yang didesain untuk menjaga dan melindungi konstitusi.
Dan karenanya harus patuh pada.
Desain konstitusionalnya sebagaimana diatur dalam pasal 24.
C ayat 1 Undang Undang Dasar 1945.
Yaitu untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Dan tidak terjebak pada batasan yang dibuat dalam pasal 475 ayat 1 Undang Undang Pemilu.
Yang menjadikan Mahkamah Konstitusi sebagai mahkamah kalkulator.
Jika Mahkamah Konstitusi hanya
Sekedar bertindak sebagai mahkamah kalkulator.
Tidaklah perlu negarawan yang sekaligus begawan hukum yang melakukannya.
Cukup kita berikan kesalahan perhitungan kepada auditor.
Dasar ketiga adalah Mahkamah Konstitusi sebagai cabang dari kekuasaan yudikatif.
Secara institusional berwenang untuk mengawasi jalannya pelaksanaan.
Kewenangan cabang kekuasaan eksekutif.
Termasuk termohon yang baru bisa terjadi jika Mahkamah Konstitusi.
Kembali kepada marwahnya sebagaimana ditentukan dalam pasal 24C ayat 1 Undang Undang Dasar 1945.
Keempat, Mahkamah Konstitusi melalui putusan nomor 22 PHPUD tahun 2019.
Telah mengantisipasi terjadinya penggunaan kekuasaan.
Sebagai jalan untuk memenangkan pemilu.
Dengan menyatakan bahwa hegemoni kekuasaan yang tidak terawasi dalam proses pemilu.
Dapat menghasilkan pemilu yang penuh kecurangan.
Dan karenanya perlu untuk diulang.
Hal mana merupakan refleksi sempurna dari Pilpres 2024.
Jika Mahkamah Konstitusi berkeras bahwa dirinya hanya berwenang.
Untuk memeriksa hasil penghitungan suara yang mempengaruhi terpilihnya pasangan calon.
Maka sama saja Mahkamah Konstitusi melegitimasi kecurangan dalam proses pemilihan umum.
Pesan yang akan diberikan dari ini adalah.
Sehingga selisih suaranya begitu besar.
Niscaya Anda akan memenangkan pemilu.
Mahkamah Konstitusi harus keluar dari zona nyamannya.
Demi kepentingan demokrasi yang ditegakkan.
Dan keadilan. Mahkamah Konstitusi perlu kembali pada desain konstitusional awal yang ditetapkan baginya, yaitu untuk memutus perselisihan.
Adalah apa saja bentuk pelanggaran TSM yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Pelanggaran TSM yang dipermasalahkan dalam permohonan akuo adalah.
Nepotisme yang melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Semata-mata demi memastikan.
Agar paslon 2 memenangkan Pilpres 2024 dalam satu putaran.
Mengenai ada tidaknya nepotisme.
Maka penting untuk melihat standar beban pembuktian.
Sehubungan dengan perkara PHPU di Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana dimuat dalam putusan nomor 1 PHU Pres.
Yaitu beban pembuktian formil.
Yang mana beban pembuktian awal dibebankan kepada pemohon.
Dan kemudian beralih kepada termohon.
Jikapun yang dimaksud oleh Mahkamah Konstitusi.
Dalam putusan tersebut bukanlah pembuktian formil.
Karena perkara PHPU bukan perkara perdata.
Maka beban pembuktiannya pun sudah barang tentu.
Berada di bawah standar pembuktian pidana.
Pendekatan beban pembuktian semacam ini.
Yang berada di atas balance of probabilities.
Digunakan di pelbagai negara di dunia dalam memeriksa perkara.
Sehubungan dengan pemilihan umum.
Dua contoh yang bisa diberikan sehubungan dengan standar pembuktian ini.
Adalah di Malawi dan di Kenya.
Yang mana pertimbangan di Kenya adalah sebagai berikut.
Adalah bahwa pengadilan menyatakan bahwa dalam perselisihan pemilihan umum.
Beban pembuktian tetap lebih tinggi dari balance of probabilities.
Tapi itu juga tetap lebih rendah dari beyond reasonable doubt.
Peralihan beban pembuktian dari pemohon kepada termohon pun.
Merupakan hal yang lumrah terjadi secara internasional.
Hal ini dapat dilihat misalnya dari pertimbangan hakim.
Yang menyatakan sebagai berikut.
Terjemahan tidak resminya adalah bahwa memang pemohon memiliki.
Tapi kemudian jelas setelah pemohon memberikan bukti yang cukup.
Untuk menunjukkan permasalahan yang mereka pohonkan.
Maka beban pembuktian kemudian bergeser kepada termohon.
Untuk memberikan penjelasan yang memuaskan.
untuk memberikan penjelasan yang memuaskan
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Dapat diklasifikasikan menjadi tiga.
Skema.
Skema pertama, nepotisme yang dilakukan.
Guna memastikan Gibran Rakabuming Raka memiliki dasar untuk maju.
Sebagai kontestan dalam Pilpres 2024.
Yang dimulai dari dimajukannya Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon wali kota Surakarta.
Lalu keikutsertaan Anwar Usman dalam perkara nomor 90 tahun 2020.
Sampai dengan digunakannya termohon.
Untuk menerima pendaftaran Gibran Rakabuming Raka.
Yang mana keduanya akhirnya dinyatakan melanggar etika.
Nepotisme kedua adalah nepotisme yang dilakukan.
Guna menyiapkan jaringan yang diperlukan untuk mengatur jalannya Pilpres 2024.
Yang dimulai dengan dimajukannya orang-orang dekat Presiden Joko Widodo.
Sehubungan dengan pelaksanaan Pilpres 2024.
Khususnya ratusan pejabat kepala daerah.
Bentuk nepotisme yang ketiga adalah nepotisme yang dilakukan.
Untuk memastikan agar paslon 2 memenangkan Pilpres 2024.
Dalam satu putaran yang dilakukan dengan berbagai cara.
Mengadakan pertemuan-pertemuan dengan berbagai pejabat.
Di berbagai lini, mulai dari pemerintah pusat hingga pemerintah desa.
Yang kemudian dikombinasikan dengan politisasi.
Bantuan sosial sebagaimana terlihat dari aspek waktu pembagian.
Aspek jumlah yang dibagikan, aspek.
Sosial. Pertanyaan ketiga yang akan pemohon.
Mohon jawab sehubungan dengan pelanggaran TSM.
Menurut hemat pemohon, nepotisme sebagai bentuk pelanggaran TSM tidaklah boleh ditoleransi sama sekali keberadaannya.
Pertama, nepotisme melanggar asas pelaksanaan pemilu, khususnya asas bebas, jujur, dan adil.
Dan karenanya menghasilkan pemilu yang tidak berpegang pada nilai konstitusi.
Padahal pemilu seyogianya berpegang pada nilai konstitusi.
Agar dapat mencerminkan kehendak rakyat sebagaimana dipertimbangkan di berbagai negara.
Versus Saulos Klaus Chilima and Lazarus McCarthy Chakwera pada tahun 2020.
Terjadi juga di Zimbabwe dalam perkara Morgan Tsvangirai versus Robert Gabriel Mugabe and three others pada tahun 2013.
Dan juga terjadi di Austria dalam perkara di Mahkamah Konstitusi.
Nomor WI 6 yang dilakukan pada tahun 2006.
Undang-undang pemilu mendesain dua jenis pelanggaran TSM.
Yaitu pelanggaran berdasarkan skala untuk pelanggaran administrasi pemilu.
Dan pelanggaran berdasarkan jenis untuk money politics.
Nepotisme seyogianya digolongkan sebagai bentuk pelanggaran.
Terstruktur, sistematis, dan masif berdasarkan jenis.
Yang artinya keberadaannya sekecil apa pun harus dilihat sebagai pelanggaran berjenis TSM.
Karena akibat dan pelakunya yang menyerupai money politics.
Ketiga, nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo untuk memenangkan paslon 2 dalam satu putaran.
Memiliki dampak yang sangat luas karena menimbulkan abuse of power.
Yang dilakukan oleh seluruh instrumen kekuasaan.
Aparat penegak hukum dijadikan alat kampanye dan pengontrol massa.
Kementerian dijadikan pembantu presiden untuk urusan pemenangan dengan diberikan target suara.
Kepala daerah dijadikan tim pemenangan lokal.
Yang mana penolakan akan berujung pada pencopotan atau penyidikan.
Dan kepala desa pun dijadikan ujung tombak.

Apa dampak dari pelanggaran TSM?
Dampak utama dari dilakukannya nepotisme yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi adalah melesatnya perolehan suara paslon 2 sehingga dapat memenangkan Pilpres 2024 dalam satu putaran.
Model penggunaan kekuasaan yang paling nyata adalah pembagian bantuan sosial oleh pemerintah yang menyasar masyarakat desa yang kemudian diatribusikan pada sosok pribadi Presiden Joko Widodo.
Ada tiga hal mengenai ini yang ingin kami bahas lebih lanjut.
Pertama, bantuan sosial yang diberikan secara spesifik menyasar masyarakat desa dengan memanfaatkan kepala desa yang menurut kajian Edward Aspinall dan Ward Berenschot.
Sebagai penghubung antara masyarakat dengan negara yang bisa secara efektif mempengaruhi preferensi pilihan masyarakat desa.
Hal ini dibuktikan lebih lanjut melalui survei LSI pasca Pilpres 2024.
Hal kedua adalah bantuan sosial diatribusikan kepada sosok pribadi Presiden Joko Widodo.
Sebagaimana dinyatakan oleh Ketua Umum PAN yang merangkap sebagai Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Yang menyatakan bahwa program bantuan sosial berasal dari presiden.
Bantuan sosial. Dengan pengatribusian ini, maka terjadi penjangkaran atau anchoring di benak masyarakat bahwa pasangan